Sehari setelah menerima perwakilan sopir angkot di Balai Kota,
Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno Rabu memutuskan akan memberi KTP DKI Jakarta untuk sopir angkot Tanah Abang.
Ia juga resmi menghentikan operasi bus gratis Tanah Abang Explorer.
Pemberian KTP DKI Jakarta ini untuk mempermudah syarat bergabung dalam program Pemprov Oke Otrip.
Langkah ini menyusul aksi protes yang dilakukan para sopir angkot.
Sebagai imbas penutupan satu lajur Jalan Jati Baru akibat penataan Tanah Abang.
Salah satu komponen yang kemarin dibicarakan adalah Tanah Abang Explorer.
Nah, untuk memfasilitasi agar mereka tidak terlalu terganggu penghasilannya.
Kita sudah putuskan Tanah Abang Explorer kita hentikan sementara.
Padahal kemarin angka-angkanya itu sudah fantastis.
Hampir mencapai 19.000 pengguna Trans Tanah Abang Explorer per hari.
Ini yang menjadi catatan kita.
Ya, Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno akan mengumumkan keputusan Pemprov DKI Jakarta.
Terkait dengan tuntutan pembukaan Jalan Jati Baru di kawasan Tanah Abang.
Kita bergabung dengan koresponden ada Arman Helmi di Balai Kota Jakarta.
Arman, jadi siang ini direncanakan akan ada pertemuan antara wakil gubernur dengan pengemudi angkot.
Apa yang kemudian akan dibahas, Arman, dalam pertemuan pada hari ini?
Reinhardt, nampaknya masyarakat termasuk saya juga harus menunggu beberapa saat.
Karena memang pertemuan antara Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno.
Dengan perwakilan supir angkot yang beroperasi di kawasan Tanah Abang.
Karena sejauh ini masih belum terlihat adanya perwakilan dari para supir angkot.
Yang datang ke Balai Kota pun demikian dengan Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Tapi menurut jadwal yang berhasil kami peroleh dari beberapa grup di sini.
Ataupun juga petugas yang ada di Balai Kota bahwa agenda Sandiaga Uno.
Atau Wakil Gubernur DKI Jakarta akan menerima atau mendengarkan pendapat.
Daripada supir angkot ini akan dilangsungkan pada pukul 16.00 waktu Indonesia Barat.
Semoga agenda ataupun juga jadwal ini.
Tidak meleset daripada aturan ataupun juga jadwal yang sudah ditetapkan sebelumnya seperti itu.
Namun yang menarik untuk kita cermati di sini, Reinhardt, adalah
Adanya pendapat ataupun juga data dari Pemprov DKI Jakarta.
Dengan data yang disuguhkan atau data yang diberikan oleh Dirlantas Polda Metro Jaya.
Di mana kita lihat dulu dari kacamata Pemprov DKI Jakarta.
Pemprov DKI Jakarta lewat Wakil Gubernurnya Sandiaga Uno mengatakan bahwa
Dengan ditutupnya Jalan Jati Baru Tanah Abang.
Pedagang kaki lima yang beroperasi ataupun juga pedagang kaki lima yang berjualan di sana.
Sementara data dari Polda Metro Jaya dalam hal ini Dirlantas Polda Metro Jaya.
Bahwa akibat ditutupnya Jalan Jati Baru di Tanah Abang.
Kalau kita lihat ini cukup jauh perbedaannya seperti itu.
Nah, memang sangat beralasan bagi Polda Metro Jaya sendiri.
Karena memang di sana cukup padat seperti itu.
Kenapa Jalan Jati Baru ini akhirnya ditutup dan akhirnya nantinya juga sudah ditawarkan.
Tadi ada solusi bahwa bus gratis Explorer Tanah Abang.
Masyarakat menyikapi ini dengan sangat positif karena mereka bisa berkeliling.
Berbelanja sepuasnya di kawasan Tanah Abang ini, Reinhardt.
Tanpa harus mengeluarkan biaya untuk naik kendaraan umum seperti angkot seperti itu.
Sementara di pihak supir angkot sendiri mereka
Memprotes adanya pemberlakuan bus Explorer ini.
Karena mereka menyatakan mereka tidak bisa mendapatkan penghasilan seperti itu.
Nah, ini harus diperhatikan baik-baik oleh Pemprov DKI Jakarta.
Antara kepentingan masyarakat, di mana masyarakat sangat mengeluh-elukan.
Atau sangat merasa sangat bermanfaat sekali adanya bus Explorer ini.
Karena mereka tidak harus mengeluarkan biaya.
Sementara ada juga kepentingan lain daripada supir angkot.
Yang mereka mengatakan mereka tidak bisa mendapatkan penghasilan seperti biasa.
Namun Pemprov juga sudah menawarkan solusi tentu saja.
Dengan mengajak mereka untuk bergabung dalam program.
Namun menurut mereka tentu saja program OKO Trip ini
Tentu saja belum tersosialisasikan dengan baik.
Dan mereka khawatir pendapatan mereka tidak akan sama.
Pada saat mereka menggunakan angkot tanpa menggunakan metode atau sistem OKO Trip seperti itu.
Nah, penutupan Jalan Jati Baru ini memang harus dikaji komprehensif seperti itu.
Karena memang beberapa waktu yang lalu.
Dirlantas Polda Metro Jaya mengemukakan.
Ataupun juga menawarkan beberapa poin-poin kepada Pemprov DKI Jakarta.
Sebelum kebijakan ini diambil.
di atlantas polda metro jaya menawarkan beberapa poin poin
Metro Jaya mengatakan bahwa sebaiknya dan seyogianya.
Pemprov DKI Jakarta melibatkan Polda Metro Jaya.
Di dalam membuat semua kebijakan yang komprehensif seperti itu.
Karena memang bagaimanapun untuk penggunaan jalan di ibu kota.
Harus memperoleh izin terlebih dahulu kepada Polda Metro Jaya.
Termasuk di sananya ada Jalan Jati Baru yang diperuntukkan bagi pedagang kaki lima.
Padahal sesungguhnya menurut Polda Metro Jaya,
Jalan tersebut diperuntukkan bagi pengguna lalu lintas.
Termasuk siapa pun yang ada di situ.
Untuk diperuntukkan bagi pedagang kaki lima.
Dan ini memang harus benar-benar kita cermati begitu.
Adanya kepentingan masyarakat, adanya kepentingan sopir angkot.
Dan juga adanya data tadi yang saya sampaikan.
Kita akan tunggu nanti pertemuan yang seharusnya siang hari ini.
tapi harus ditunda sampai dengan sore nanti
Terima kasih Arman Helmi, koresponden CNN Indonesia.